Menjalani pekerjaan dan kehidupan ibarat mengayuh sepeda.
Untuk mencapai tujuan, kita perlu mencari keseimbangan.
Kadang dipertemukan dengan tantangan yang berliku.
Untuk memperoleh hasil yang terbaik.
Namun, yang terpenting tidak hanya bijak dalam bekerja, tapi bagaimana kita memberi makna.
Saya Asrianti Mira Anggraini, ekonom di Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter, Bank Indonesia.
Pertama kali masuk ke Bank Indonesia, saya ditempatkan di Departemen Statistik.
Teknik Industri, Bank Indonesia memberi ruang berkembang untuk belajar dan berkontribusi.
Sehingga saya banyak memperoleh pengetahuan dan pengalaman yang sangat bermanfaat.
Setelah itu, saya mendapatkan kesempatan berharga untuk menempuh pendidikan S2 Ekonomi di Boston University, Amerika Serikat.
Sekembalinya S2, saya ditempatkan di Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter.
Grup Bauran Kebijakan dan Pemantauan Risiko.
di sini kami memiliki kemampuan untuk mencapai kepentingan ekonomi dan memperoleh kepentingan ekonomi

Mulai dari sektor makro, eksternal, finansial,
Serta memantau dan mengembangkan sejumlah indikator.
Untuk menyusun rekomendasi yang disampaikan dalam rapat Dewan Gubernur.
Hal ini tentunya harus didukung oleh sinergi dan kolaborasi yang baik.
Untuk menghasilkan asesmen dan rekomendasi yang komprehensif.
Untuk mendukung perumusan kebijakan moneter dan bauran kebijakan Bank Indonesia.
Dalam bekerja, profesionalisme serta kolaborasi yang baik dan berkualitas.
Adalah kunci performa yang unggul.
Tentunya ini harus dibarengi dengan semangat belajar.
Tidak pantang menyerah, dan kesabaran.
Menjadi pendorong budaya kerja yang turut mendukung pengembangan individu.
Mengoptimalkan potensi, berkoordinasi dengan banyak orang,
Untuk memberikan hasil yang berkualitas.
Buat saya, penting punya hobi di tengah dinamika dan tekanan pekerjaan.
Karena dengan begitu kita jadi bisa mengelola hati dan pikiran.
Dan mengasah kreativitas seperti yang saya lakukan saat ini.
Hingga mengukir prestasi bersama.
Tentunya dengan prinsip work-life balance. Saya
Menyadari makna prestasi sebenarnya bukan selalu tentang siapa yang menang.
Melainkan ada dimensi yang lebih luas yang perlu dikembangkan.
Tidak hanya untuk kita, tapi juga untuk orang-orang di sekitar kita.
Tentunya tidak terlepas dari dukungan orang-orang terdekat, khususnya keluarga.
Perjalanan saya masih panjang.
Dan saya tidak akan pernah berhenti belajar.
Terus semangat dan bersyukur.
Karena hidup adalah sebuah proses yang diamanahkan kepada kita.
Memberikan kesempatan bagi saya untuk turut berkontribusi nyata.
Dalam menjaga stabilitas dan untuk kemajuan perekonomian Indonesia.
Membangun kinerja yang produktif dan kolaboratif.
Tapi juga membangun sebuah cerita untuk kita.
Untuk bekal di masa depan dan memberi makna bagi bangsa.